Divisi Humas Polri dan Puspen TNI saat ini menggelar konferensi terkait perkembangan pasca rusuh 22 Mei.
Berikut kita simak selengkapnya.
Hotel Megaria Cikini, Jalan Cikini Raya, Jakarta Pusat.
Seperti apa yang saya sampaikan tadi bahwa tindak pidana yang diduga dilakukan oleh beberapa orang yang akan saya sampaikan secara detail nanti.
Yaitu kepemilikan senjata api jenis berikut amunisi sebagaimana dimaksud dalam pasal 1 Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun.
Tentang senjata api dengan ancaman hukuman maksimal seumur hidup atau selama-lamanya 20 tahun penjara.
Beralamat di perumahan Visar di Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor.
HK ini perannya adalah leader mencari senjata api.
Serta memimpin tim turun pada aksi 21 Mei.
2019.
Yang bersangkutan itu ada pada tanggal 21 tersebut.
Dengan membawa satu pucuk senpi revolver Taurus Colt 38.
Nanti akan kita tunjukkan.
Yang bersangkutan HK menerima uang 150 juta rupiah.
Ditangkap pada hari Selasa tanggal 21 Mei 2019.
Sekira pukul
Menteng, Jakarta Pusat.
Tersangka kedua yaitu AZ.
Alamat Kelurahan Sarua, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang Selatan.
Peran mencari eksekutor dan sekaligus menjadi eksekutor.
Ditangkap pada hari Selasa 21 Mei 2019 sekira pukul 13.30 WIB.
Di Terminal 1C Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang Kota.
Tersangka ketiga IR.
Alamat Kelurahan Sukabumi Selatan, Kecamatan Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Berperan sebagai eksekutor.
Menerima uang 5 juta.
Ditangkap pada hari Selasa 21 Mei 2019.
Sekira pukul 20.00 waktu Indonesia Barat.
Di Jalan KPBD Kelurahan Sukabumi Selatan.
Beramat di Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Peran sebagai eksekutor.
Dan menguasai senpi rakitan.
Laras pendek Kol 22.
Laras panjang Kol 22.
Tersangka menerima uang sejumlah 55 juta rupiah.
Ditangkap pada hari Jumat 24 Mei 2019.
Sekira pukul barat.
Di parkiran Indomaret.

Positif amfetamin dan metafetamin.
Mereka menggunakan itu.
Kepada tersangka HK.
Menerima hasil penjualan senpi sebesar Rp26,5 juta.
Ditangkap pada hari Jumat 24 Mei 2019.
Sekira pukul 8.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Di daerah Swasembada, Jakarta Utara.
Hasil pemeriksaan urin juga positif.
Amfetamin dan metapentamin.
Ini lebih banyak lagi menggunakan narkoba.
Tersangka keenam AF.
Beralamat Kelurahan Raja Wali, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Peran pemilik dan penjual senpi ilegal revolver Taurus.
Kepada tersangka HK.
Ini seorang perempuan.
Yang tadi 5 laki-laki.
Menerima hasil penjualan senpi sebesar 50 juta rupiah.
Ditangkap pada hari Jumat 24 Mei 2019.
Di Bank BRI, Jalan Tamrin, Jakarta Pusat.
ini tert gedong bekerja kota tim klipu
Ya, HK ini memang kadang juga dipanggil Iwan.
Ini tersangka AD.
Perempuan tadi tersangka apa namanya? Ya, AF alias Vivi.
Pada tanggal 1 Oktober 2018, tersangka HK menerima perintah dari seseorang.
Seseorang ini pihak kami sudah mengetahui identitasnya.
Saya ulangi, 1 Oktober 2018, tersangka HK menerima perintah dari seseorang.
Membeli dua pucuk senpi laras pendek dan dua pucuk laras pendek juga di Kalibata.
Oktober 2018, tersangka HK membeli satu pucuk senpi revolver.
Call 38 sebesar 50 juta dari AF.
Tanggal 5 Maret 2019, tersangka HK berhasil mendapatkan senjata api.
Dengan cara membeli dari tersangka AD.
Yaitu satu pucuk Senpi Meyer Colt 25.
Seharga 5,5 juta.
Yang kemudian diserahkan kepada tersangka AZ.
Dan dua pucuk senpi rakitan laras panjang Kol 22.
Seharga 15 juta.
Dan laras pendek Kol 22.
Seharga 6 juta yang kemudian diserahkan kepada tersangka TJ.
Maret 2019 tersangka HK menerima uang.
Dan TJ mendapat bagian uang sebesar 25 juta rupiah.
Seseorang itu sudah kami kantongi identitasnya.
Dan saat ini tim sedang mendalami.
Di mana tersangka TJ diminta untuk membunuh.
Membunuh dua orang tokoh nasional.
Saya tidak sebutkan di depan publik.
tapi saya sudah paham
TNI dan Polri sudah paham.
Siapa tokoh nasional tersebut?
April 2019, tersangka HK mendapatkan perintah kembali.
Untuk membunuh dua tokoh nasional lainnya.
Jadi empat.
Target.
Kelompok.

Menghabisi nyawa tokoh nasional.
Sekitar bulan April 2019.
Selain ada perencanaan untuk membunuh target tokoh nasional.
Yang telah ditentukan.
Terdapat juga perintah lain.
Melalui tersangka AZ.
Untuk membunuh seorang pimpinan.
Dan tersangka tersebut.
Sudah beberapa kali mensurvei rumah toko tersebut.
Diperintahkan untuk mengeksekusi.
Dan tersangka tersebut.
Ir sudah mendapat uang sebesar 5 juta rupiah.
Tersangka HK dengan membawa satu pucuk senpi revolver.
Beserta tim turun ke depan.
Bercampur dengan masa aksi.
Pada tanggal 21.
Untuk melakukan aksinya.
Dengan peserta aksi lainnya.
Saya tunjukkan dulu barang buktinya.
Dari hasil proses penyidikan.
Yang sudah diakui oleh semua tersangka.
Didapat dari Cipacing.
Tersangka AD, peluru.
Yang dipegang oleh Wakapuspen adalah.
Ini adalah senjata organik tapi ilegal.
Yang didapat dari.
Tersangka yang perempuan itu.
Dan ini coba dilihat.
Ini ada teleskopnya nih.
Jadi diduga kuat.
Ingin menghabisi dari jarak jauh.
Walaupun rakitan.
Itu semua, bayangkan.
Kami tidak bergerak cepat.
Ini pihak yang kami sudah antisipasi.
Kita tidak tahu kelompok-kelompok yang lain yang sudah lolos.
Ini sangat berbeda dengan apa yang sudah disampaikan oleh Bapak Menko Polhukam dan Bapak Kapolri kemarin di sini.
Fakta hukumnya beda, tersangkanya beda, dan senpinya pun beda.
Itu sudah dua kelompok.
Yang sudah teridentifikasi.
Bisa saja kelompok-kelompok teroris yang sudah juga kami tangkap.
Beberapa hari sebelum tanggal 21.
Yang beberapa pelakunya sudah menyampaikan bahwa kami ingin memanfaatkan momentum demokrasi.
Sebagai aksi kami.
Karena memang.
Demokrasi itu menurut pahamnya yaitu kafir.
Itu tiga sudah kelompok-kelompok penunggang gelap aksi ini.
Bisa saja kelompok-kelompok lain yang belum berhasil kami tangkap.
Dan kami identifikasi.
Saya sementara cukup. Ya. Oh iya, saya lupa. Ini tersangka juga memiliki rompi anti peluru. Coba lihat. Rompi anti pelurunya bertulis.
Kan polisi. Iya. Ini kami dapat dari tersangka. Bang, sini, Bang. Ini untuk apa? Kami sedang dalami apakah ada kaitannya dengan kelompok-kelompok ini yang mencoba untuk meminjam profesi kami dan melakukan kekerasan di lapangan. Dari dua peristiwa tanggal 21 dan 22, berulang-ulang saya sampaikan bahwa ada
Segmen. Ya, segmen pertama kita tahu masa aksi damai tanggal 21 sampai akhirnya beribadah bareng bersama dengan TNI Polri di situ. Buka.
Bersama sholat maghrib, isya, tarawih. Pulang dengan damai. Tapi tiba-tiba
Tiba ada pelaku kriminal perusuh.
Langsung serta merta melakukan penyerangan. Ya, itu bukan unjuk rasa.
Penyerangan dengan sengaja.
Langsung memakai molotov.
Batu, ada yang memakai parang, ya, panah, sengaja memang untuk melukai petugas atau bisa saja sengaja untuk menimbulkan korban.
Sebagai martir. Yang kedua juga, yang kedua agak beda. Pelaku perusuh sudah di dalam masa aksi yang damai tersebut. Setelah
Sholat maghrib, belum sempat sholat isya, bahkan petugas kami yang bareng-bareng sholat belum sempat.
Menggunakan alat-alat Dalmas, pengendalian massa, TNI dan Polri, langsung teman-teman bisa lihat.
Sudah paham. Hitungan detik, roketnya bukan petasan roket yang biasa.
Petasan roket yang kalau kena badan bisa langsung terbakar. Molotov, batu, kalau
Kecil tidak apa-apa, batunya konblok yang kita sita.
Perusuh pelaku kriminal. Nah, dari rangkaian apa yang kita sampaikan tadi, ya, ada petunjuk dan bukti-bukti bahwa memang perusuh-perusuh ini connect.
Connect dengan kelompok-kelompok penunggang gelap ini. Kita sedang dalami. Ya, kita sedang dalami.
Saya kira demikian dari saya, saatnya kita tanya jawab. Silakan, Mas.
Pejabat negara, tapi bukan presiden. Tapi bukan kapasitas saya akan menyampaikan ini. Nanti.
Ketika proses pendalaman, proses penyidikan sudah semakin mengerucut.
Nanti disampaikan ke publik.
Kenapa? Kan tadi Bapak bilang tokoh-tokoh ini kan ada tiga tokoh yang lokasi Targetnya di mana, Pak, emang rencana para pelaku ini, Pak? Empat tokoh. Eksekusinya. Untuk eksekusi di mana lokasi? Ya, itu baru mau disurvei. Ya, sudah disurvei, ulangi ya, sudah dilakukan survei.
Semua pelaku, ya, di foto sudah, digambar istilahnya, ya, di mapping oleh mereka. Ya Allah mungkin sayang.
Kepada negara, karena ketika itu terjadi, ya itulah settingnya, gitu kan? Itulah settingnya bahwa negara.
Ini akan goyang. Tapi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, insya Allah akan tetap sayang.
Kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sehingga kami diberi kekuatan, diberikan jalan untuk melakukan.
Upaya-upaya pengungkapan ini. Ya, saya kira ya secepatnya. Lagi didalami. Mengenai soal background tadi disampaikan kalau beberapa pelaku.
Mau nembak jarak jauh gitu, sniper. Artinya kan mereka orang yang berpengalaman. Pertama saya mau nanya soal background dari masing-masing tersangka. Apa mereka memang punya pengalaman terkait dengan senjata-senjata?
Nanti kita akan sampaikan, belum waktunya. Ya. Jadi korban yang meninggal itu benar, Pak, ada yang terkena peluru tajam atau tidak? Kemudian apakah ada hubungannya dengan Romi ini, Pak? Ya.
Itu topiknya beda.
Jadi begini, sekaligus.
Teman kita tanya tentang 8 korban yang diduga terkena tembakan ya. Saat ini tim sedang bekerja.
Dipimpin oleh Pak Irwasum Polri. Ya, Pak Irwasum juga akan meneliti secara saintifik. Saksi-saksi akan dikumpulkan.
Dan bekerja bukan sendiri Polri. Ya, kita menggandeng lembaga-lembaga independen.

Kemungkinan, beberapa kemungkinan banyak.
Banyak kemungkinan tadi sudah saya sampaikan sebenarnya.
Bahwa ada kelompok-kelompok yang sengaja menunggangi aksi demo ini.
Tadi ada kelompok teroris yang ingin memanfaatkan momentum demokrasi.
Kita sudah ungkap, sudah saya sampaikan ke publik sebelum tanggal 21,
Saya sudah sampaikan jangan turun ke jalan.
Ada kelompok-kelompok teroris.
Bahkan ya sangat disayangkan ada kelompok-kelompok yang wah ini rekayasa.
Rekayasa model.
Apa? Sutradara secanggih Hollywood apa pun tidak akan dapat merekayasa ini.
Dan ini kita bicara fakta hukum.
Sekali lagi, tim sedang bekerja.
Dan nanti tiba saatnya tim akan membeberkan ke publik.
Tentang hasil investigasi tersebut.
Pak, tadi kan terbilang terkoneksi, Pak.
Polda nyita ada mobil partai yang ikut terlibat, Pak.
Apakah terkoneksi dengan jaringan ini, Pak?
Itu akan disampaikan ke publik nanti.
Itu beda lagi.
Ada memang petunjuk CCTV, petunjuk pengakuan.
Sudah mengaku bahwa mereka akan datang ke Jakarta untuk berjihad dan membuat rusuh.
CCTV sudah ada di salah satu media.
Sudah menyebar kok CCTV.
Diturunkan massa, massa tersebut diturunkan banyak.
Rombongan dibagi amplop.
Tapi kapasitas saya hari ini dan Wakapuspen TNI dan teman-teman hanya mengekspos ini dulu.
Ya.
jangan berpikir pikir yang enggak apa apa

Bilang apa dia.
Sasaran Pelabuhan Nasional 2 ya Pak ya. Nah ini tempatnya Empat, tapi untuk yang senjata panjang ini Pak. Empat. Nah ini apakah mereka berencananya di tempat aksi kemarin tanggal 22 atau
Di tempat lain. Jadi.
Mereka nih bawa ini ke rencana aksi.
Ya, jadi begini.
Kalau misalnya kelompok-kelompok ini kan sudah sangat profesional.
Punya background.
Tidak mungkin juga yang tidak pernah menggunakan juga diberi tugas ini.
Nah, sehingga mereka mencari momentum yang tepat.
Tetapi seperti apa yang saya sampaikan tadi, walaupun sudah digambar, sudah di mapping videonya.
Terus jam kantor dan lain-lain.
Ya, alhamdulillah, Tuhan Yang Maha Esa.
Tugas kami untuk mengungkap kasus ini.
Walaupun belum sampai atas nih.
Ini kita akan ungkap pelaku ini dan kita akan lakukan proses hukum secara tegas.
Siapa pun yang berada di belakang aksi ini.
Mungkin saja yang sudah kita tangkap nanti naik lagi, naik lagi.
Nanti dulu kalau motif.
Motif itu selalu datang belakangan.
Itu belum bisa dijawab, Mbak.
Investigasi masih berjalan.
Saya paham maksud Mbak.
Saya paham sekali.
Apakah ini yang digunakan?
Nanti mengganggu dong proses kami.
Kalau saya sebutkan, ya kan?
Mengganggu proses kami.
Proses penyelidikan ini.
Saya belum dengar itu.
Malah saya dengar batal.
Untuk perkuatan sampai saat ini.
Perbuatan satu pun.
Satu pun belum kami kurangi.
Kan 40 ribu.
Bahwa itu adalah.
Itu 40.000 itu termasuk.
Teman-teman dari TNI yang membackup penuh kami.
Belum pulang mereka.
Bergeser dari plotting pun belum.
Pak, artinya siaga satu belum di.
Ya, masih di dalam.
Kami sedang bekerja keras.
Teman-teman, saya kira itu.
Kami, TNI dan Polri.
Terus bekerja sangat keras.
Ya, rekan-rekan tahu.
Jejak digitalnya tidak akan hilang.
Konsep pengamanan ini.
Yaitu konsep humanis.
Bahwa petugas personil pengamanan.
Kekuatan dan ancaman.
Itu pasti seimbang.
Kalau misalnya demo duduk-duduk.
Sangat ilegal.
Kami juga duduk.
Tapi demo kemarin.
Segmen satu yang kedua itu bukan demo.
Menyerang petugas itu pelaku kriminal.
Catat ini, perusuh dan pelaku kriminal.
Yang diberikan oleh undang-undang.
Undang-undang itu amanah rakyat.
Untuk melakukan proses pengamanan.
Di sana dan diserang oleh perusuh.
Beberapa kali kami sampaikan.
Ini adalah petunjuk.
Bahwa ada settingan.
Jadi yang ofensif siapa?
Teman-teman kan bisa lihat.
Kami tetap bicara.
Tapi kalau misalnya bertahan saja.
Pernah lihat gambar atau video?
Sedangkan petugas-petugas kami.
Gas air mata, gitu kan? Gitu.
Dan itu kalau misalnya mereka sudah serang.
Kami harus lakukan.
Upaya paksa kepolisian.
Tetapi itu ada tahapannya.
Ya. Saya kira.
Rekan-rekan.
Video apa?
Biasa berarti itu.
Itu kan flashball.
Mbak kan tidak tahu senjata-senjata apa.
Mbak kan nggak tahu.
Kan flashball, Mbak tahu.
Jakarta.
Kenapa?
Sudah saya sampaikan tadi.
Kelompok yang kemarin memasukkan senjata api ilegal.
Dari Aceh ke sini.
Dan ini bisa saja masih banyak penumpang-penumpang gelap.
Tunggu saja nanti. Tim sedang bekerja. Tim sedang bekerja untuk melakukan pendalaman.
Terhadap hal tersebut. Saya kira demikian rekan-rekan. Terima kasih banyak.
Doakan saja semuanya bisa terkendali.
Ya, billahi taufiq hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, baru saja kita mendengarkan keterangan pers dari Kadiv Humas Polri, Irjen Pol M. Iqbal.
Yang menyatakan bahwa hari ini Polri kembali merilis 6 inisial dan juga barang bukti yang digunakan oleh para tersangka perusuh.
Dalam aksi 22 Mei 2019 yang lalu.
Bahwa kemudian Polri juga menegaskan bahwa tersangka yang dirilis hari ini terdiri dari 5 orang laki-laki dan satu orang perempuan.
Dan enam orang.
Tersangka perusuh ini juga merupakan kelompok lain yang berbeda dengan kelompok-kelompok perusuh yang sudah dirilis oleh Menko Polhukam dan juga Polri pada beberapa waktu yang lalu.
Dari tangan tersangka ini, Polri juga mendapatkan atau menyita sejumlah barang bukti, di antaranya adalah senjata rakitan dan juga ada rompi anti peluru.
Dan dalam penelusuran ataupun juga pendalaman yang dilakukan oleh Polri juga disampaikan bahwa ada seseorang.
Yang menyuruh para tersangka ini untuk membunuh 4 tokoh nasional dan satu tokoh dari lembaga survei dengan imbalan puluhan juta rupiah.
Namun kemudian ini sudah berhasil diamankan oleh pihak kepolisian dan saat ini pendalaman masih terus dilakukan.
Apa kemudian yang menjadi motif dari aksi yang ditunggangi oleh sejumlah perusuh pada 22 Mei 2019 lalu?